Masih di Tech News, selain COVID-19, saat ini masyarakat Indonesia harus mewaspadai ancaman dari pelaku usaha pinjaman online ilegal.
Berbagai tipu daya dilakukan untuk menjebak warga.
Nah, tim CNN Indonesia berhasil mewawancarai mantan karyawan perusahaan pinjaman online ilegal.
Yang bercerita mengenai modus terbaru usaha pinjaman online ilegal, yakni praktik jual beli data pribadi.
Nah, saya kepaksa lakuin pinjaman online itu karena saya sakit gitu dan saya harus cepat operasi gitu.
Usaha saya juga dimatikan gitu.
Terus kondisi saya pun diintimidasi terus gitu.
Saya sempat mau bunuh diri.
Dasar ya Anda ya, banyak ngomong. Saya konfirmasi baik-baik dari awal.
Udah nggak mampu tengil.
Balik lagi, sebenarnya kita orang Indo tuh bal sih.
Karena kalau ada apa-apa, kita sebagai manajemen, kita sebagai penanggung jawab.
Ya semuanya orang Indo, orang Indo yang kena.
Pandemi COVID-19 memang membuat kondisi ekonomi sebagian warga menjadi sulit.
Beratnya beban hidup membuat masyarakat terjebak bujuk rayu pelaku usaha.
Data dari Otoritas Jasa Keuangan pada Desember 2020 menunjukkan.
Atau lebih tinggi dibanding periode Januari hingga November 2022.
Dengan 400 sampai 2.000 kasus.
Selain faktor kebutuhan, peningkatan jumlah kasus tersebut dipengaruhi oleh munculnya modus baru.
Yaitu pengiriman sejumlah dana ke rekening korban.

awalnya saya mendapatkan pesan berupa sms dan whatsapp
Mendapat memiliki tagihan dari Kreditemas dan Aidana.
Dan karena saya merasa saya tidak pernah mengakses aplikasi tersebut.
Saya merasa curiga dong, apa jangan-jangan ada orang yang menggunakan nama saya atau identitas saya kan.
Ada yang masuk 1 juta rupiah, saya kembalikan.
Juta, ada yang masuk 800.000, saya kembalikan.
1.800.000. Nah, seperti itu kira-kira ada 20 aplikasi yang masuk dan menagih ke saya sebanyak itu.
Deliana tidak sendiri.
Menurut sejumlah portal berita online dan media sosial, cukup banyak kasus serupa yang dilaporkan.
Lalu, dari mana para pelaku mendapat data nomor rekening korban?
Berdasarkan penelusuran yang dilakukan tim CNN.
Indonesia berhasil mewawancarai mantan karyawan perusahaan pinjaman online ilegal.
Dan terungkap fakta mengejutkan.
Adanya modus jual beli data pribadi nasabah dari pegawai perbankan serta perusahaan fintech ilegal.
Jadi, atasan-atasan itu biasanya akan meminta kita, para manajemennya.
Untuk mencari data, beli data.
Entah dari kartu kredit, perbankan, KTA.
Entah dari seperti marketplace yang sekarang banyak fasilitas.
Paylater.
Itu rata-rata datanya bisa dibeli sama mereka.
Kayak itu intern aja sih sebenarnya, memang tidak diperjualbelikan secara resmi.
Itu hanya oknum-oknum yang mencari keuntungan.
Mereka akan hubungin dan bilang.
Oh, harganya sekian, saya butuh 2000 data misalnya.
Biasanya untuk range harga data yang diperjualbelikan di dunia fintech.
Starting 500 sampai 2000 rupiah.
Perak sampai Rp2.000.
Kelengkapan datanya biasanya seperti nama, nomor handphone,
Rekening tempat pencairan kita biasa pencairan pinjaman.
Bahkan sampai ke foto selfie.
Yang pernah saya tahu pasti ya.
Ini kalau yang lain saya memang nggak tahu.
Ini yang benar-benar saya kasih kesaksian.
Akulaku, Kredivo yang kita tahu which is.
Itu semua legal dan ada bank juga gitu.
Dan biasanya itu diperjualbelikan antar.
Debt collector, mereka juga yang memang pegang data.
Nah, yang nasabah rajin bayar.
Itu akan di-offer ke kita-kita yang membutuhkan.
Mereka akan melakukan transfer.
Otomatis pura-pura salah transfer atau apa pun itu.
Kemudian masuk ke rekening customer.
Merasa tidak meminjam, ingin mengembalikan dana.
Mereka nggak terima.
Mereka akan beralasan bahwa.
Benar, nasabah sendiri yang mengajukan.
Sudah ada swafoto dengan KTP.
Padahal data dari situ.
Mereka dapatkan dari jual beli data tersebut.
Sementara itu dimintai konfirmasi pihak Asosiasi Fintech Indonesia.
Yang telah mendapat izin dari OJK.
Dan memiliki anggota 359 perusahaan.
Kalau memang ada, itu yang harus perlu kita
Apa, sebagai asosiasi pun.
Karena kepentingan kami adalah untuk melindungi.
Nama baik industri, Pak.
Kalau memang itu benar, tentunya harus kita cari.
Kita cari sumbernya, kita cari apa, ya sumber kebocorannya.
Karena saya yakin kalau dari perusahaannya sendiri.
Pasti tidak mungkin memberikan hal itu kan, Pak.
Dan juga sebenarnya kalau untuk perusahaan fintech seperti peer-to-peer.
Untuk mendapatkan izin.
Kita semua itu harus sudah memiliki sertifikat ISO, Pak.
Di mana itu adalah intinya adalah mengatur dari information.
Akses terhadap data, data konsumen, data
Semua data konsumen lah.
Kalau dari perusahaannya saya yakin pasti tidak.
Tapi kalau itu memang oknum,
Nah, itu saya rasa itu yang perlu diselidiki lebih lanjut.
Dan pastinya platformnya, platform mana pun.
Pasti ingin tahu kalau sampai ada kebocoran data.
Itu adalah sesuatu yang harus segera di-handle.
Harus segera ditutup.
Stasiun berikutnya, Pasar.
Saat ini modus transfer dana menarik perhatian Satgas Waspada Investasi.
Jika sudah terlanjur terjebak,
Ketua Satgas Waspada Investasi Tonggam L. Tobing.
Memberi petunjuk langkah apa saja yang harus diambil oleh korban.
Kami juga mengharapkan masyarakat kita yang mendapatkan transfer dana.
Dari orang yang tidak ketahui ternyata ditagih.
Ini segera melunasi atau mengembalikan.
Pinjaman yang sudah diterima.
Atau langsung memblokir semua kontak-kontak yang menagih itu.
Dan apabila sudah dilakukan atau menerima teror intimidasi.
Dan perbuatan tidak menyenangkan lainnya.

satgas waspada investasi telah menutup sekitar tiga tiga ratus aplikasi pinjaman online ilegal
Juli 2021.
Itu, Satgas Waspada Investasi telah

ketua satgas waspada investasi tonggam l tobing

Namun hal itu tidak memberi
Efek jera.
Selain bisa berganti nama, kebanyakan server aplikasi ilegal ini berasal dari Tiongkok.
Sehingga menyulitkan upaya penegakan hukum.
Karena itu, Tongam mengimbau warga agar selalu waspada.
Dan tidak menerima penawaran pinjaman apa pun yang berasal dari pesan pendek. Dikirim ke.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.